Aparat kepolisian menyita sejumlah barang bukti dalam proses penangkapan 4 terduga teroris.
Di Kabupaten Bekasi dan Condet, Jakarta Timur pada Senin.
Sejumlah atribut yang terkait FPI juga ditemukan di rumah terduga teroris.
Yang ditangkap di Jakarta dan Kabupaten Bekasi tersebut.
Pernak-pernik itu di antaranya baju, buku karangan Rizik Sihab, dan kartu tanda anggota FPI.
Polisi masih akan mendalami sejumlah temuan barang bukti tersebut.
Polisi juga masih belum bisa memastikan apakah terduga teroris yang diringkus itu
Memiliki keterkaitan dengan Ormas FPI. Foto-foto saudara HH dan ZA ada pada saat sidang dan beberapa kegiatan-kegiatan ex ormas terlarang itu setiap ada kegiatan. Ini masih.
Didalami korelasinya apakah memang ada keterkaitan mereka semuanya, ini semuanya masih kita lakukan pendalaman. Dikonfirmasi secara terpisah, pengacara Rizieq Shihab yang juga mantan Sekretaris Umum FPI Aziz Syamsuddin.
Angkat bicara terkait hal tersebut.
Aziz mengatakan belum tentu terduga teroris yang ditangkap polisi merupakan anggota FPI.
Karena atribut FPI bisa dengan mudah dibeli.
FPI Front Pembela Islam sudah bubar dan atributnya banyak ada di mana-mana.
Yang jelas Front Pembela Islam sudah bubar.
Terkait hal tersebut kalau masih dicari-cari kesalahannya, nanti kita lihat saja. Kita.
Yang jelas mereka ini, tersangka ini harus diperhatikan hak asasi manusianya.
Saya tidak tahu.
Saya nggak kenal, saya tidak tahu.
Selain atribut FPI, polisi juga menyita barang bukti lain.
Di antaranya sejumlah senjata tajam seperti pedang dan parang.
Buku fisika, serta bahan kimia peledak.
Tim Liputan CNN Indonesia.